Ya, festival musik tahunan We The Fest 2019 kembali diselenggarakan mulai hari ini sampai Minggu 21 Juli di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Festival yang telah digelar sejak 2014 ini menghadirkan sejumlah musisi, baik lokal maupun internasional dari berbagai genre.
Pada gelaran hari pertama, penonton menyaksikan 23 penampil yang terdiri dari 15 artis lokal dan 8 artis internasional.
Untuk WTF Park Stage baru ada di pagelaran tahun ini dengan konsep lebih santai dan intim bagi musisi-musisi baru.
Ya, tadi di segmen sebelumnya saya sudah menjanjikan laporan langsung dari lokasi We The Fest atau Festival Musik We The Fest tahun
Ini langsung saja kita sapa Azalia Vinata di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Lea, selamat malam. Bagaimana keramaian penonton malam hari ini sih?
Ya, Lea bisa dengar suara saya?
Siaran langsung untuk We The Fest kali ini berbarengan dengan penampilan dari Amerika Serikat, yaitu Andrew Bazzi atau dikenal dengan nama panggung Bazzi.
Namun kali ini memang sedang berlangsung, sudah memasuki hampir setengah set dari Basi.
Namun juga yang kita tunggu-tunggu adalah performer utama pada malam ini, yaitu penyanyi asal Australia yang terkenal awalnya dari cover.
Lagu di YouTube dan juga album.
Yang terkenal Blue Neighborhood yang juga tayang di YouTube juga, yaitu Troye Sivan yang akan tampil sekitar pukul, berdasarkan jadwal akan muncul di jam 11.45 atau kira-kira jam 12 kurang 15 menit lagi. Dan selain itu, selain Troye Sivan, sebenarnya juga ada.
yang akan tampil sekitar pukul sebelas jam akan berubah di jam sebelas empat puluh atau kira kira dua belas lima belas menit lagi